Masa angkutan Lebaran untuk perjalanan kereta api ditetapkan mulai H-10 sampai dengan H+10 Lebaran atau 22 April hingga 13 Mei 2019.
dengan jumlah total tempat duduk tujuh ratus empat puluh delapan dua ratus dua puluh lima
Meskipun masa angkutan Lebaran baru akan dimulai 2 hari lagi,
Pemudik mulai nampak memadati stasiun Pasar Senen.
Data PT KAI Daop 1 Jakarta mencatat pada 20 April 2020.
Terdapat 21 kereta api yang beroperasi dengan volume penumpang yang berangkat sebanyak 6.000.
Beberapa pemudik ke berbagai tujuan memang memilih pulang lebih awal karena berbagai alasan.
Laminem yang akan berangkat ke
Madiun dan Ani yang akan ke Malang adalah dua di antaranya.
Demi pulang kampung lebih awal,
Keduanya yang sudah tidak mudik 2 tahun ini sampai meminta izin kepada pihak sekolah buah hatinya agar bisa libur lebih awal.
Iya, dari harga tiket juga.
Terus kita kan masih belum rame gitu loh.
Jadi bisa nggak begitu padat gitu juga.
Masalah ongkos juga kan lebih.
Dapat tiketnya kebetulan.
Juga ini hari ini gitu yang lebih murah.
Ya, lebih awal.
Ya, biar agak renggang aja dulu.
Kalau udah hari hanya kan padat.
Pada periode masa angkutan Lebaran 2020.
PT KAI Area Daop 1 Jakarta setiap harinya menyediakan 58 perjalanan kereta api jarak jauh.
Sesuai dengan aturan yang ditetapkan pemerintah.
PT KAI Daop 1 juga telah menyiapkan jadwal kereta api tambahan jika jumlah penumpang membludak.
Jadi kalau untuk KA tambahan sendiri,
Sebenarnya ada 9 relasi dari Daob 1 Jakarta ya yang diberangkatkan untuk KA tambahan.
Nah, ini untuk tiketnya sudah dijual sejak tanggal 1 April.
Jadi sudah mulai dilakukan pemesanan.
Tapi kita selalu melakukan evaluasi setiap harinya.
Jika sewaktu-waktu akan diberangkatkan, perlu diberangkatkan KA tambahan lagi.
Dapat kami sampaikan bahwa dari Daop 1 Jakarta.
Baik keberangkatan Gambir ataupun juga Pasar Senen.
Kita sudah siapkan sarananya.
Karena semua kondisi sarana sudah dilakukan pemeriksaan dalam kondisi baik.
Sehingga jika sewaktu-waktu akan diberangkatkan KA tambahan.
Ini dalam kondisi sudah siap ya.
Nah, masyarakat bisa terus melakukan pengecekan update setiap harinya melalui aplikasi KAI Akses.
Karena ketika sewaktu-waktu akan diberangkatkan KA tambahan,
Itu langsung dijual secara online.
Perjalanan kereta api tujuan Yogyakarta.
Solo, Kutoarjo, Purwokerto, Kebumen, Semarang, Surabaya, Malang,
Cirebon, dan Bandung.
Masih menjadi tujuan favorit pemudik pada masa angkutan Lebaran 2019.
Sementara tanggal keberangkatan yang paling banyak dipilih adalah 27 April hingga 1 Mei 2018.
Guna memudahkan pemudik menggunakan jasa kereta api,
PT Daop 1 Jakarta juga menyediakan sejumlah fasilitas kesehatan.
Yang melayani tes COVID-19 dan vaksinasi.
Layanan pengambilan sampel antigen dan juga booth vaksinasi disediakan.
Di Stasiun Pasar Senen guna mendukung kelancaran Anda.
Para pengguna jasa untuk mudik pada Lebaran kali ini.
Setiap harinya lokasi pengambilan sampel antigen ini disediakan bagi Anda.
Para pemudik yang belum melakukan vaksinasi ketiga atau booster.
Dibuka mulai pukul 5 pagi hingga pukul 10.30 malam hari.
Sementara untuk booth vaksinasi sendiri menyediakan vaksinasi dosis pertama.
Hingga dosis ketiga atau booster setiap harinya hingga tanggal 30 April.
Meskipun sudah tersedia, memang sebaiknya bagi Anda
Para pemudik yang akan mudik Lebaran tahun ini.
Sebaiknya melakukan vaksinasi booster di jauh-jauh hari.
Sehingga tidak menyulitkan Anda untuk bisa mengakses layanan kereta api.
Untuk mudik Lebaran kali ini.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.